Disuruh ke taman bacaan, malah nongkrong di sini.
Buku-buku udah datang dari tadi.
Komandan, sayang daripada mubazir.
Kalian tuh gak pernah menghargai pekerjaan.
Maaf, Komandan. Assalamualaikum.
Permisi, Bu Dokter.
Mencurigakan, Pak Ustadz.
Kenapa Atem Datem hanya beberapa hari di rumah?
Apalagi yang ada dalam kepalamu?
Membawa misi khusus dari kerajaan Arab Saudi.
Daftar pengirim takjil ini.
Kamu kasihkan ketua RT.
Biar nanti mereka yang membagikan ke warga.
Siap, Ustadz.
Biar pikirannya senewen.
Tapi kerjanya benar.
Ini kelas 6, Pa.
Kelas Jeniper yang mana?
Yang ini, Pak.
Pak, Jeniper masuk dulu ya.
Belajar yang rajin dan pintar.
iya mari pak idoy
saya pamit dulu ya
Soalnya saya teh harus ngecek semua transferan yang masuk dari teman bisnis saya.
Terima kasih, Bu Iin.
Kalau mau kopi atau teh, ke belakang aja ya.
Kok tumben ya?
Bapak-bapaknya nggak nemenin anak-anaknya?
Emangnya acara yang keberangkatan Bu Atem itu baru mau dimulai ya?
Lagi ke ATM semua, Bu Dokter.
Hansip nggak ambil transferan?
Kita mah istrinya TKW lokal.
Transferan kita mah sedikit.
Nanti aja belakangan.
Kalau gitu kamu juga ke ATM dong.
Kamu tolong foto-fotoin keadaan di sana.
Saya mau upload buat di blog.
Kalau gitu saya permisi dulu.
Kalau gitu saya tinggal ke dalam dulu ya.
Jangan lupa ya, Pak.
Cetak jadwal imsak.
Ramadan tahun ini.
Harus lebih banyak daripada tahun kemarin.
Dan jangan lupa.
Bagikan juga untuk desa Ciraos.
Baik, Pak PLT Kades.
Ada lagi, Pak?
Untuk saat ini belum.
Ya sudah, Pak.
Jangan lupa dicatat.
Assalamualaikum, Kang Idoi.
Assalamualaikum, Kang Idoi.
Tunggu sebentar ya, Wak.
Saya tanya Akum dulu.
Wa Oding duduk aja dulu ya.
Bu Oding ambil aja dulu.
Sendiri ya.
Ya, Kang Idoi.
Saya mau ke rumah Akum dulu ya.
Ini.
Jangan-jangan si Idoi masih nangis nih.
Mungkin juga dia malah udah lupa kalau si Atem pernah ke sini.
Ternyata kata-kata Bu Yola teh bener ya.
Kalau saya nggak ada di Ciraos.
Kalau saya nggak tinggal di Ciraos.
Udah berapa ribu orang hilang nggak ditemukan di Ciraos coba.
Kamu tuh suka berlebihan, Ceng.
Yang jangkung itu biar badan kamu aja.
Omongan kamu jangan jangkung juga.
Penduduk Ciraos mana ada lebih dari 1.000.
Yang lebih dari 1.000 itu uang jajan kamu.
masa uang jajan kamu lima ribu ceng
Ribu, Ceng.
Saya mah tahu.
Mas Suha itu tega sekalinya.
Tuh, ibu mertua lebih tega daripada ibu kota.
Raja tega dia mah.
Bukan Raja Tega, Dang.
Di rumah ada Wa Oding, Kum. Ini.
Doi, Odingnya kenapa nggak disuruh ke sini aja sih?
Ceng, Oding itu siapa, Ceng?
Saya kunci rumah dulunya.
Tinggalin si Dadang, tinggalin si Dadang.
hei tunggu waktu
tinggal di sudadang
Namanya uang biar dikirim segudang tetap saja habis, Kang.
Padahal mah kita udah habis-habisan biar hemat.
Iya, Kang, para rusing.
Mikir belanja bulanan. Cabai turun, ikan naik.
Ikan turun, cabai naik.
Kayak janjian, Kang.
Apalagi mau Ramadan, semuanya kompak.
Pada janjian naiknya.
Pasti Idan lagi di warung.
Idan teh senang dipuji.
Ya, pujian itu menghanyutkan, Pak Saum.
Berapa puluh kali pun hanyut.
Idan gak akan pernah mau belajar.
Tidak sedikit orang yang mahir dalam memuji.
Ada yang senang dipuji, ada yang senang memuji.
Klop seperti umur dan baut, Pak Saum.
Disuruh ke taman bacaan.
Malah nongkrong di sini.
Buku-buku udah datang dari tadi.
Sayang daripada mubazir.
Kalian tuh gak pernah menghargai pekerjaan.
Permisi, Bu Dokter.